Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto akhirnya menyetujui usulan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Terkait pembatasan sosial berskala besar PSBB di wilayah DKI Jakarta.
Keputusan ini akhirnya diambil untuk mencegah kemungkinan penyebaran virus corona yang lebih luas.
Jurubicara pemerintah untuk kasus COVID-19 Ahmad Yurianto menyatakan,
Dampak PSBB membuat warga ibu kota diharapkan tetap melaksanakan aktivitas seperti belajar.
Bekerja dan beribadah dari rumah demi memutus mata rantai penyebaran virus ini.
Berlakunya pembatasan sosial berskala besar di wilayah daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Artinya ini adalah upaya yang lebih berskala besar terkait dengan himbauan.
yang lebih berkualitas dan lebih berkualitas
Untuk tetap belajar dari rumah, bekerja dari rumah, dan beribadah dari rumah.
Setelah mendapat persetujuan Menteri Kesehatan.
Pemprov DKI akan melaksanakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Berlaku efektif mulai Jumat 10 April. Untuk bisa
Secara prinsip DKI Jakarta sebenarnya sudah menjalankan PSBB sejak beberapa minggu lalu.
Namun pelaksanaan PSBB.
Ke depan akan lebih menekankan pada upaya penegakan.
Pada saat PSBB ini dilaksanakan.
Maka tidak diizinkan ada kerumunan di atas 5 orang di seluruh Jakarta.
Kegiatan-kegiatan di luar ruangan.
Maksimal 5 orang, di atas 5 orang tidak diizinkan.
Dalam masa PSBB ada beberapa sektor yang dikecualikan atau boleh tetap beroperasi.
Di antaranya sektor kesehatan, pangan, energi, keuangan,
Dan logistik dan lainnya termasuk pelayanan pemerintahan.
Untuk transportasi umum akan dibatasi jumlah penumpang dan jam pelayanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.